Sampah banyak banget di sebelah sana.
Di sebelah sana masih ada kayaknya. Saya Harjuno Pramendito. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.